Dan juga apakah iurannya akan ditambah begitu ya?
Nenek yang diketahui bernama Suryani itu menganiaya cucunya karena alasan yang cukup sepele.